Tadi gue nemuin selebaran yang bilang kalau lo jadi buronan, Sa.
Itu tujuan saya.
Biar apa sih, Mas?
Supaya kamu gak sedih lagi.
Anak kita itu ikutan sedih.
Kan kamu pernah bilang sendiri untuk menghibur anak di dalam kandungan itu harus nyanyi.
Meskipun agak fals.
Yang penting usaha.
Ketawa.
Kenapa malah nangis sih?
Udah nangisnya ya. Ya.
Kenapa nangisnya kenapa? Dengerin suara saya.
Kamu punya cara kamu aja sendiri, Mas.
Untuk membahagiakan aku.
Cuman kemarin bilang saya suaranya jelek.
Emang jelek. Yaudah, aku mau denger lagi.
Udah kan? Udah gak sedih kan?
Gue itu saya udah ngeliat ketawa. Tuh kan?
Udah, sana. Bersih-bersih ganti baju ya.
Aku merindu lagi.
Terima kasih juga ya, Nin.
Karena kamu sudah selalu ada di sisi saya.
Bahkan di saat terberat kita seperti sekarang ini.
Dari tadi gue nyariin Elsa di jalanan gak ketemu.
Gue nelfon agensinya juga pada nggak tahu Elsa di mana.
Gue nelfon Elsa juga gak diangkat-angkat.
Elsa di mana ya?
Apa dia baik-baik aja?
apa dia baik baik aja
Akhirnya sampai juga.
Ngapain ke sini ke rumah Ricky lo ngapain?
Enggak.
Gak boleh berurusan lagi sama dia.
Kalau gue minta tolong sama Ricky.
Gue membenarkan semua omongannya Ricky dong.
Kalau gue gak bahagia sama Nino.

Kalau bukan Ricky, gue minta tolong sama siapa lagi?
Harus gimana?
Lo ke sini, Sa?
Tadi gue nemuin selebaran yang bilang kalau lo jadi buronan, Sa.
Lo gak apa-apa, ada yang luka gak, Sel?
Elsa, tunggu.
Lo ke sini nyari gue kan, Sa?
Gue tahu, Sa.
Gue tau lo kabur.
Lo gak punya siapa-siapa lagi.
Dan gue sedikit banyak berharap lo bakal nyari gue.
Sekarang lo percaya kan, Sa?
Gue bakal selalu ada buat lo.
Dan ternyata benar.
Sa, Elsa.
Lepasin.
Sa, denger gue gak, Sa?
Adikku di mana?
Di rumah gue, Sa.
Lo tenang aja ya.
Gue gak bakal macem-macem kok.
Gue minum bentar ya.
Minum dulu ya.
Gak usah banyak ngomong.
Lo lagi lemah banget, Sa.
Tanpa lo kasih tahu.
Gue udah tahu semuanya.
Tanpa lo kasih tahu.